Calon haji yang berasal dari kelompok terbang pertama embarkasi Pondok Gede, Jakarta.
Diberangkatkan menuju Tanah Suci melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang, Banten pada Selasa pagi.
Pemberangkatan dilakukan dengan mengantar jemaah menggunakan bus melalui apron.
Untuk selanjutnya naik pesawat milik maskapai Garuda Indonesia tipe Boeing 777 menuju Bandara King Abdul Aziz Jeddah.
Pemerintah menyiapkan 31 pesawat berbadan lebar, yakni tipe Boeing 777, Airbus 330.
Serta Boeing 747 dari maskapai Garuda Indonesia dan Saudi Arabian.
Semua pesawat dinyatakan dalam kondisi baik dan layak terbang.
Jadi kami sudah melakukan penyiapan pesawat haji ini dengan melakukan penyihatan pesawat.
Jadi untuk memeriksa seluruh sistem pesawat yang ada untuk menjaga kelaikudaraan daripada pesawat terbang ini.
Dan kami juga sudah melaksanakan semua persiapan dan melakukan reposition flight.
Sejak tanggal
16 Juli ke beberapa stasiun, khususnya di Solo, kemudian di Padang.
Nah, kemudian ini kita juga lakukan reposisi pesawat.
Lalu untuk hari ini pun kami lakukan pengecekan pesawat sebelum pesawat diberangkatkan untuk jemaah haji.